Jangan merampok kami. Jangan banyak bicara. Lekas serahkan harta kalian. Mencuri adalah perbuatan yang sangat dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apakah kalian tidak takut dengan murka dan siksa Allah?
Ah, persetan dengan kata-katamu.
Serahkan uang kalian.
Ampun, ampun tuan.
Ampun Tuan, kami menyerah, Tuan.
Baiklah, aku akan melepaskan kalian jika kalian tidak.
Baik, Tuan. Kami merampok karena kami miskin, Tuan.
Jika kalian benar-benar mau berubah.
Carilah rezeki yang halal.
Aku mohon kepada kalian, tinggalkan.
Jalan gelap yang sebelumnya.
Kalian lalui. Gunakan modal berdagang ini dengan sebaik-baiknya.
Terimalah. Terima kasih Tuhan. Tuhan baik sekali.
Iya Tuan, terima kasih Tuan.
Tidak akan merampok lagi, Tuan.
Kenapa kakak mengampuni mereka?
Berniat jahat kepada kita.
Orang yang sudah menyerah harus diampuni.
Dan orang yang sudah meminta maaf.
Islam tidak mengajarkan kekerasan.
Islam mengajarkan kedamaian.
Sebab dari itu.
Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin.
Tapi kalau mereka bohong,
Itu semua urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita tidak disuruh untuk.
Memeriksa isi hati mereka.
Dan kita juga tidak boleh.
Ada keributan di sana.
Aku juga mendengarnya.
Agam, kita harus segera.
Ke sana untuk melerai.
Ayo.
kita harus segera kesini
Jangan ikut campur.
Namaku Merasil dari Pasai.
Kukatakan sekali lagi.
Jangan ikut campur.
Ini daerah kekuasaan kami.
Aku tidak bisa melihat dua perempuan dikeroyok seperti itu.
bicara dengan aku
beri mereka dengan baik baik
Kurang ajar, banyak mulut kau orang asing.
Jika kau tak segera minggir.
Maka kau akan mati terbunuh.
Akan meringkusnya.
Luka Gusti Putri tidak terlalu parah.
Bagaimana dengan keadaan kamu sendiri, Cempaka?
Aku tidak apa-apa, Gusti Putri.
Siapa dia, Gusti Putri?
Bocah ini mampu terhindar dari seranganku.
Gerakanku cepat loh.
Kamu tidak akan bisa menangkapku.
Aku tidak tahu.
Tapi yang aku dengar,
Dia menyebut namanya.
Anak itu memiliki ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Padahal dia masih sangat muda.
Ada apa, Gusti Putri?
Ilmu kanuragan anak itu benar-benar sangat tinggi.
aku jadi sangat tertarik
Aku jadi sangat tertarik.
aku jadi sangat tertarik
Dan aku ingin melihat.
Anak itu mampu untuk bertahan.
Anak itu benar-benar sangat lincah.
Dan sangat susah ditangkap.
Benar, Gusti Putri.
Ilmu meringankan badannya walau tidak sempurna.
Tapi di atas rata-rata.
Latihan apa yang sudah dilakukan oleh anak itu?
tapi pada awal aku nyara telah meniru

Jangan bunuh dia, Romo.
Kenapa kamu menahanku, Nger?
Dia pantas mati.
Tidak sepantasnya kita membunuh orang yang sudah tidak berdaya, Romo.
Sebelum aku berubah pikiran.
Kita pulang ke rumah.
Kenapa kamu tega melakukan semua ini padaku, Kakak?
Apa salahku?
Apa Kakang tidak sadar?
Bayi yang ada di dalam kandunganku ini anak Kakang.
Kamu kira dengan kehamilanmu aku tidak tega menghajarmu?
Hah?